Presiden Joko Widodo melantik Muhammad Ali sebagai Kepala Staf Angkatan Laut menggantikan Laksamana Yudo Margono.
Kepada Laksamana Muhammad Ali, Presiden memberikan tugas untuk memperhatikan kawasan pulau terluar dan perbatasan laut yang dapat memicu sumber konflik seperti Laut Natuna Utara.
Penunjukan Muhammad Ali oleh Presiden Joko Widodo sudah melewati banyak pertimbangan dengan memperhatikan rekam jejak dan berbagai jabatan penting yang telah diemban Laksamana Muhammad Ali.
Presiden berharap Kepala Staf Angkatan Laut yang baru memiliki perhatian khusus terhadap perbatasan laut dan pulau terluar yang memicu kerawanan konflik.
Konsentrasi untuk kedaulatan negara, utamanya di laut, itu yang menjadi tanggung jawab besar dari Kasal yang baru, Pak Muhammad Ali.
Utamanya juga yang berkaitan dengan pulau-pulau terdepan, perbatasan.
Ini harus menjadi titik perhatian.
Presiden utamakan atau kembangkan industri perkapalan dalam negeri untuk Angkatan Laut.
Terutama dalam pembangunan kekuatan.
Yang berupa KRI.